Seperti apa sih sebenarnya.
Peristiwanya itu gimana.
Ya kalau untuk itu sih.
Aku masih belum tahu pasti ya, Mah, masalahnya apa.
Tapi ya memang aku sering ngeliat mereka berdua itu sering ribut.
Artinya Elsa udah tahu kalau Sienna hamil.
Dan Nino harus bertanggung jawab.
Satu lagi.
Saya ada satu handphone lagi yang pernah ditemukan oleh.
Anak buah saya namanya Riza.
Nanti handphonenya saya kirim langsung ke Pak Fajar ya.
Baik, saya tunggu, Pak.
Kalau begitu saya izin pamit.
Terima kasih banyak.
Tidak percaya sama Pak Fajar.
Sekarang situasi.
Kita kejar-kejaran sama waktu di sini.
Jadi apa pun atau siapa pun yang bisa membantu kita untuk menemukan Andin.
Pasti akan saya lakukan.
Tapi tetap berpikir sebelum bertindak.
Kalau kita mau melakukan sesuatu.
Kalau terjadi apa-apa sama Andin.
Ini untuk pertama kalinya setelah saya pulang.
Dan setelah saya mengenal Andin.
Saya merasa takut kehilangan seseorang, Ren.
Rekaman CCTV soal Pak El Nino.
Semuanya sudah saya kirim via email, Pak.
Apakah ada petunjuk lain?
Selanjutnya kita panggil Elsa.
Bener itu namanya?
Dari informasi dan juga identitas yang saya baca.
Kalau Elsa Anindita.
Adalah mantan istri El Nino.
Dan dia pernah dipenjara.
Mama gak makan?
Kamu habisin aja semua.
Mama udah lama loh gak ketemu sama mama papa kamu.
Gimana kabar mereka, baik?
Baik, mah, mereka baik.
Lebih baik gue gak usah cerita deh.
Kalau gue diusir.
Nanti yang ada malah ditanya-tanya.
Abis itu dinasehatin.
Deh.
Bosen banget gue denger.
Sa, nanti kalau ketemu salamnya dari.
Tapi sebenarnya aku udah mandiri, mah.
Udah gak tinggal sama orang tua aku.
Oh, kamu udah gak tinggal di rumah, Sa?
Jadi tinggal di mana sekarang?
Ke kamu. Waktu Nino sama Sienna ketemu di klub,
Iya, pernah ketemu.
Yang di mana Sienna itu beberapa hari ini.
Mual-mual terus mah kayak orang hamil.
kalo kita bisa berjalan
Enggak.
tapi gatau deh
Iya.
Bohong gak sih, mah?
Kalau dia hamil.
Dan minta tanggung jawab.
Mama juga nggak ngerti juga.
Tapi menurut kamu.
Ada gambaran nggak?
Atau dugaan gitu.
seperti apa tuh
Seperti apa sih sebenarnya peristiwanya itu gimana.
Ya kalau untuk itu sih aku masih belum tahu pasti ya mah masalahnya apa.
Tapi ya memang aku sering ngeliat mereka berdua itu sering ribut, mah.
Artinya Elsa udah tahu kalau Sienna hamil dan Nino harus bertanggung jawab.
Plester itu dia bilang luka.
Tapi kenapa bisa pas sekali titiknya dengan tato rantai bintang seperti yang dibilang Felis?
Di pergelangan tangan.
Saya harus lebih tenang.
Memastikan gak bergerak atas dasar prasangka semata.
Kamu di mana sih, Din?
Ini saya benar-benar minim petunjuk.
Terus ke mana saya harus cari kamu, Din?
Mereka pasti punya caranya sendiri kan.
Ini saya harus bagaimana ya, Din?
Saya udah berusaha mencari kamu.
Tapi belum ada hasilnya.
Saya merasa harus meminta bantuan polisi.
Saya takut kamu diapa-apain.
Saya juga gak yakin kamu baik-baik aja di sana.
Ya Allah, ini penculik sebenarnya maunya apa sih?
Apa yang mereka minta?
Gak.
Kabar permintaan tebusan masalahnya.
Beri saya petunjuk ya Allah.
Supaya saya bisa segera menemukan istri saya.
Kamu tahu, Dit.
Jujur saya takut.
Mungkin saya nggak tahu saya dulu seperti apa dalam keadaan begini.
Tapi yang saya rasakan.
saya takut kehilangan kamu
Saya.
saya takut kehilangan kamu

saya takut kehilangan keluarga saya

Mungkin keluarga adalah salah satu kelemahan terbesar saya.
Bagus. Berani sekali Anda masukkan.